Dengan berlatar belakang Gunung Merapi yang sedang dalam fase erupsi,
Puluhan warga mengikuti upacara pengibaran bendera merah putih.
Di Bukit Klangon, Glagaharjo, Cangkringan, Sleman.
Bendera yang dikibarkan dalam upacara ini tergolong besar.
Yaitu dengan ukuran 9 x 6 meter.
Upacara pengibaran bendera dipimpin oleh Inspektur Upacara AKP Nadia Ratih.
Yang saat ini menjabat sebagai Kapolsek Cangkringan, Kabupaten Sleman.
Peserta dari berbagai kalangan, di antaranya warga Glagaharjo,
Relawan, serta wisatawan.
Karena masih berlangsung di masa pandemi,
Upacara bendera digelar dalam protokol kesehatan yang ketat.
Dengan peserta maksimal hanya 60 orang.
Upacara Kelangon ini merupakan pengibaran bendera raksasa.
Rasai dulu itu 3 tahun yang lalu.
Sama Pak Dandim 0732 Sleman.
Jadi tradisi ini kita lanjutkan.
Karena juga ada permintaan dari pemerintahan Glagaharjo.
Karena ini untuk memperingati perjuangan dari para pahlawan yang ada di lereng Merapi.
Saya sebelumnya nggak tahu kalau di sini pakai upacara itu.
Saya dari rumah memang mau upacara di sini.
Saya sangat tertarik sekali dengan ke sininya sudah mengeluarkan tenaga.
Lokasi upacara Bukit Klangon terletak hanya sekitar 4 km.
Sebelah tenggara puncak Gunung Merapi.
Walau letaknya cukup dekat dengan puncak Merapi,
Bukit Klangon untuk sementara dianggap aman.
Karena radius rata-rata luncuran awan panas Gunung Merapi.
Lebih banyak mengarah ke sisi barat daya.
Dengan jarak luncur maksimal 3,5 km.
Tak hanya di Bukit Klangon,
Tepat pukul 10 pagi upacara juga dilakukan dengan cara unik.
Yaitu upacara diikuti peserta yang berada di mobil jeep.
Dengan menghadap ke arah Gunung Merapi,
Upacara diikuti perwakilan komunitas dari Asosiasi Jeep Wisata Lereng Merapi.
Di alur Kali Kuning sekitar 5 km dari puncak Merapi.
Dua buah jeep berwarna merah dan putih pun hadir.
Untuk menyimbolkan bendera kebangsaan Sang Merah Putih.
Untuk rekan-rekan Asosiasi Jeep Wisata Lereng Merapi.
Atau disebut AJWLM.
Di dalam hal ini karena apa?
Di dalam hal ini.
Sambil untuk memanasi jeep.
Ya, kita ada ala kadarnya untuk.
memperingati hut yang ke tujuh puluh enam ini

Untuk menyemangati rekan-rekan semuanya khususnya.
Upacara yang berlangsung selama 15 menit ini ditutup.
Dengan konvoi memutari alur Kali Kuning.
Yang menjadi salah satu spot primadona Lavatur Merapi.
Pandemi COVID-19 ditambah dengan erupsi Merapi.
Membuat wisata terkena dampak.
Sedangkan yang lainnya telah beralih ke profesi sebelumnya.
Sebagai petani, peternak, atau penambang pasir.
Karena Merapi juga ikut bergejolak.
Yang betul-betul ada satu pembatasan yang harus berhenti.
Hampir 1,5 tahun sungguh-sungguh.
Menjadikan suatu keprihatinan tersendiri.
Yang saat ini yang sudah biasanya hampir.
Wisata dan sebagainya.
Ya, kita bisa dikatakan ini tiarap semua.
Di Kabupaten Sleman terdapat lebih dari 1.000 jeep.
Yang berasal dari 29 komunitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.